Demokrasi hadir untuk mengkanalisasi berbagai kepentingan rakyat, bukan untuk elit semata.
Demokrasi tidak hanya butuh pemerintahan yang kuat, tapi adanya jaminan atas rakyat bebas berpendapat.
Saya Rifana Pratiwi untuk CNN Indonesia.